Berbeda halnya jika seseorang berhubungan suami istri saat berpuasa.
Kemudian pengalaman tim BB lain, tadi kan hanya bertiga awalnya, kemudian berarti ada 7 orang yang di belakang kelompok kecil BB.
Oleh karena itu dari dua orang ini akhirnya dideponering oleh Jaksa Agung.
Terus kita kasih makan, makanannya yang bisa ningkatin daya tahan tubuh, mungkin sop.
Soalnya kan sekarang nyari bubur Madura itu sangat jarang ya.
Dekat Kali Ciliwung Pasar Baru ya Pak.
Supaya dia diberhentikan dengan hormat.
Eh, lu berarti yang Porprov Banten itu yang 2018 itu pas lu kelas berapa ya berarti?
Tungku kayu bakar dilengkapi dengan blower.
Iya, tapi terkadang kalau misalnya aku udah jadi balik lagi ke Shenina gitu, aku masih ada nya gitu karena.
Sehat dan lain sebagainya ini yang
Toron juga diartikan sebagai bentuk kepatuhan mereka terhadap orang tua, khususnya ibu.